Saat ini dunia memasuki fase nyata imbas dari perubahan iklim dan pemanasan global.
Sejumlah fenomena alam menunjukkan dampaknya.
Mulai dari turunnya salju di Gurun Sahara,
Tingginya laju pencairan es di Kutub Utara dan Selatan.
Hingga suhu bumi yang semakin hangat.
Namun negara-negara di seluruh dunia tidak tinggal diam menyaksikan kondisi ini.
Pada tahun 2015, sebanyak 171 negara berkomitmen untuk menghentikan peningkatan suhu bumi.
Agar tidak lebih dari 2 derajat Celcius.
Kesepakatan pencegahan perubahan iklim itu tertuang dalam Perjanjian Paris.
Dan ditandai dengan pembentukan komitmen bersama.
Di Indonesia, pemerintah segera mengeluarkan Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2006.
Selain itu, pemerintah Indonesia.
Kini 5 tahun berlalu, dunia masih belum sembuh dari dampak perubahan iklim.
Untuk mengatasi masalah ini, diperlukan upaya ekstra dengan cara-cara yang lebih jitu.
Terlebih dalam waktu bersamaan.
Hiruk pikuk pengendalian pandemi COVID-19 sedang dilakukan.
ini menghidupkan pemerintah indonesia
yang akan menyelesaikan rawatan mespres again asap

terima kasih pemerintah indonesia
ya kembali terima kasih
terima kasih banyak
silakan tangguh zikirkan bisa mendapatkan pemerintah anda originale the case about the cardicheck of demoresana
Pada bulan April yang lalu, hampir seluruh ya pemimpin negara melakukan KTT atau pertemuan tingkat tinggi mengenai perubahan iklim dan pemanasan global.
Memang saat ini ancaman terbesar dunia ya di planet ini adalah masalah perubahan iklim, tentu saja pemanasan global dan cuaca ekstrim yang diakibatkannya.
Dan ini salah satu pengakibatnya adalah karena kegiatan manusia, di mana kita melakukan berbagai macam kegiatan industri yang menghasilkan emisi gas rumah kaca.
Nah, dikhawatirkan kalau kita tidak mengurangi emisi gas rumah kaca ini, suhu global ini akan semakin meningkat dan tentu saja ini akan merupakan bencana besar yang mengancam kehidupan keberlangsungan manusia.
Dan juga tentu saja merusak planet.
Nah, Indonesia tentu saja adalah salah satu negara yang juga sangat komit untuk menurunkan emisi khususnya karbon yang selama ini kita keluarkan.
Kita juga sudah menandatangani bagian dari Paris Agreement pada tahun 2015, di mana seluruh, hampir dikatakan seluruh negara-negara di dunia itu semua berkomit untuk mengurangi emisi gas rumah kaca pada tanggal
Karena kalau bisa pada akhir abad ini jangan sampai lewat dari 2 derajat Celcius ya peningkatannya.
Nah, bagaimana usaha Indonesia selama ini untuk menurunkan emisi dan juga apa rencananya ke depan? Saat ini saya sudah ditemani oleh Wakil Menteri KLHK, ya, Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Dan kita berada di Arboretum, di mana ini sangat.
Begitu indah, rindang, dan sejuk ya.
Baik Mbak Desi, apa kabar?
Baik, sehat selalu.
Alhamdulillah, puji Tuhan sehat selalu.
Iya, dan kita ini berada di Arboretum ini merupakan oase ya.
Perlu kita betul betul menjaga lingkungan kita.
Apalagi dengan sekarang ini kita ada pandemi COVID ya.
Kita justru harus mengapresiasi bahwa yang
Namanya lingkungan ini sangat berkontribusi terhadap kesehatan kita semua.
Pak Alue, bicara mengenai bukan saja lingkungan hidup, tapi target kita untuk mengurangi emisi.
Mungkin bisa ceritakan sedikit.

Yang Indonesia lakukan 5 tahun kebelakangan ini.
Dan apakah kita berhasil mencapai target?
Jadi baik, seperti kita ketahui bersama bahwa global ini berkomitmen untuk mengurangi laju gas rumah kaca.
Greenhouse gases dengan target sebetulnya 2 derajat sampai paling tidak menuju ke satu.
Derajat Celcius.
Itu sebagaimana disepakati di dalam Paris Agreement.
Nah, Indonesia kemudian meratifikasi Paris Agreement itu lewat Undang-Undang Nomor 16 tahun.
Artinya apa? Paris Agreement ini legally binding sebetulnya untuk semua negara.
Kemudian untuk mengimplementasi dan mewujudkan itu, maka Indonesia menyusun yang namanya Nationally Determined Contribution.
Artinya kontribusi Indonesia dalam rangka pencapaian pengendalian perubahan iklim.
Yang kita tentukan sendiri.
Yang kita tentukan sendiri.
Nah, harus diketahui NDC ini bukan legally binding, tapi dia intended sebetulnya ya.
Keinginan dan naiknya.
41% sampai 2030.
Kalau ada international assistance.
Kalau ada transfer of technology.
Ada financial assistance dan seterusnya.
Emission yang harus kita kurangi.
Nah, untuk target-target ini kita distribusi di dalam 5 sektor utama, yaitu sektor forestry.
Kehutanan dan tata guna lahan.
Yang kedua adalah sektor energi.
Kemudian yang ketiga sektor yang disebut IPPU.
yang kedua adalah sektor energi
kemudian ketiga sektor yang disebut ippu industrial product dan product use
Use ya. Yang keempat adalah dari agriculture atau pertanian, dan yang kelima adalah dari sektor.
Waste. Nah, memang dua sektor itu berkontribusi paling tinggi. Iya, biasanya deforestasi.
Jadi dua Dua sektor itu yang paling terbesar. Kalau Setahu saya kita di Indonesia itu paling ya kontribusi paling besar.
Karena land use ini deforestasi, biasanya konversi lahan, penebangan kayu, tapi juga pembakaran khususnya.
Pembakaran gambut ya. Nah, ini dalam 5 tahun ini Pak Alue, kita jujur saja ya. Apalagi kita sudah
Membangun yang namanya BRG, Badan Restorasi Gambut dan lain sebagainya. Pak Alwe sendiri melihat ada
Kemajuan dalam pengurangan.
Dari kontribusi kita sebesar 17% ini? Baik, Jadi perlu saya jelaskan bahwa komitmen NDC itu atau implementasi dari
NDC itu sebetulnya starting awalnya adalah mulai tahun ini. Kan sejak 2016. 2016 sampai itu preparation.
Nah, di dalam preparation itu kita sudah melakukan pertama berbagai macam yang disebut kita dengan.
And regulation, ya. Contohnya apa apa saja? Moratorium.
Konversi hutan primer dan lahan gambut. Moratorium ya. Itu kan bagian dari measure apa.
Regulatory measure yang kita introduksi. Kemudian kita melakukan upaya pemulihan gambut ya lewat.
Pembentukan Badan Restorasi Gambut saat itu dengan target mengurangi atau merestorasi gambut 2 juta.
Hektar sampai 2020 kemarin. Kemudian kita lakukan juga di sektor kehutanan misalnya.
Menerapkan reduce impact logging, ya, praktek-praktek pengurangan emisi di sektor kehutanan. Kemudian.
Melewati silin misalnya, sistem silvikultur intensif dan seterusnya. Kemudian kita juga melakukan.
Pencegahan deforestasi dan degradasi hutan. Ya, lewat tadi instrumennya salah satu. Dan ini semua ada.
Hasilnya, ada KPI-nya. Oh iya, Jadi sebetulnya kalau kita misalnya untuk pencegahan deforestasi kita tahu data tahun 2000.
Turun drastis, bahkan hampir cuma 110 ribu hektar. Turun ini apakah karena memang ada pengurangan?
Dari pembakaran lahan hutan itu atau mungkin ada kontribusinya dari cuaca atau karena kita tidak.
Kita tidak El Nino misalnya, jadi lebih sering curah hujan dan lain sebagainya sehingga mengurangi jumlah.
Kebakaran yang terjadi? Oke, jadi deforestasi itu kan harus kita pahami, itu kalau bahasa teknisnya adalah
Pengubahan kawasan hutan menjadi non hutan, kan itu bahasa ininya. Seperti perkebunan. Nah, ya, ke sektor.
Lain pertanian, perkebunan, dan lain-lainnya. Nah, salah satu kita berhasil mencegah deforestasi.
Tadi lewat instrumen kebijakan moratorium itu stop, tidak boleh lagi konversi. Dan itu betul-betul diterapkan.
Dijalanin kan gitu. Kemudian kita lakukan restorasi gambut tadi saya bilang yang sampai 2 juta hektar.
Targetnya. Nah, hasil perjalanan restorasi gambut kita.

Ribu hektar lebih targetnya selama 4-5 tahun itu ya. Nah, kita juga.
Mewajibkan sektor pemegang konsesi baik sawit maupun HTI yang ada di gambut melakukan pemulihan.
Hidrologi gambut dan sebagainya itu hampir 3,6 juta hektar. Jadi sebetulnya bahkan kita beyond.
Ya, achievementnya. Jadi deforestasi kita kurangi, restorasi pemulihan kita lakukan, termasuk sebetulnya.
Pencegahan kebakaran dan hutan dan lahan. Kita tahu kita memang mengalami peristiwa kebakaran hutan dan lahan paling besar.
Tahun 2015. Ya, terus tadi corrective policy and measure kita terapkan lewat restorasi gambut.
Pencegahan kebakaran hutan dan lahan. Terus memang terjadi peristiwa El Nino lagi.
Agak besar lagi, tapi tahun 2020 dan seterusnya kita mengurangi lagi.
Menjadi momentum kita untuk bergerak merubah paradigma dari yang sebelumnya berbasiskan.
Kita kan target tadi dengan tanpa bantuan internasional ya.
Target kita 29% pada tahun 2030. 2030 ini hanya.
Persen atau sebenarnya.
Optimis di on the track untuk mencapai itu gitu ya. Apalagi yang lain-lain ya, apalagi ini ditambah.
Lagi ke program baru lewat rehabilitasi mangrove misalnya, yang target kita sampai 600 ribu hektar.
Energi memang sedikit challenge gitu ya, karena apa, target kita kan kalau kita ngikuti RUEN.
Kita, rencana umum energi nasional kita bahwa blended energy kita dari energi baru dan terbaru.
11, sekian lah targetnya. Jadi memang agak sedikit banyak PR kita di situ. Tapi saya yakin dengan kerja bareng dengan
Policy yang bagus ya, apalagi kita punya huge potential, ya, potensi yang sangat besar.
Di energi baru terbaru dari hydro, dari solar, dari wind, dari macam biomass, ya.
Bioenergi, kita punya yang luar biasa sebetulnya. Saya kira tinggal teknologi aja yang dijalankan.
Dan kita pasti. Tapi Pak Alue, kita lihat ya beberapa tahun terakhir ini kan ada dua hal ya. Keinginan.
Pemerintah untuk meningkatkan tentu saja investasi. Itu pertama. Kedua, COVID, pandemi COVID ini tentu.
Saja mau tidak mau kita juga lebih memfokuskan untuk membangkitkan perekonomian kita.
Sehingga saya lihat ada yang namanya Omnibus Law atau Undang-Undang Ciptaker dan juga ada.
Istilahnya stimulus-stimulus untuk membangkitkan perekonomian yang mungkin justru bisa fokus ke.
Ekonomi lebih dulu, sementara konservasi, preservation dan environmentalnya atau lingkungannya jangan.
Sampai dikorbankan. Ini bagaimana menurut Pak Alwe? Mendapatkan balance.
Itu malah berpikir sebaliknya. COVID-19 ini menjadi momentum kita untuk bergerak merubah paradigma dari yang
Sebelumnya berbasiskan brown economy menjadi green economy. Salah satu misalnya sektor kehutanan nih.
Kita dorong sektor kehutanan ini menjadi source of green economy kita lewat program.
Misalnya ekowisata di kawasan hutan, forest healing program, ya.
Kita dorong itu artinya apa? Dengan masuk menikmati hutan, alam yang bagus seperti ini, orang kontribusi bayar masuk kan, itu income negara.
Dan kedua, dengan adanya COVID ini kan tentu kita harus menyesuaikan pola hidup, ya, cara hidup, konsumsi energi.
Nah, hasil analisis kita sementara sebetulnya konsumsi energi yang fossil fuel ini mengalami sedikit penurunan semasa COVID ini.
Karena tentu memang ada beberapa industri yang mungkin bergeraknya lamban karena ada kebijakan ya, pengurangan aktivitas di lain-lain sebetulnya. pengurangan
Kemudian yang ketiga menurut saya ya tadi menggugah lagi manusia back to nature.
Jadi ini sebetulnya.
Jadi kita menggeser tadi momentum COVID ini menggeser kita ke arah green economy, lebih banyak pendulumnya dibanding brown economy.
Ada bioprospecting, itu luar biasa ke depan bagi bangsa Indonesia.
Karbon, ya, karena kita memiliki karbon hutan, gambut dan sebagainya yang perlu kita apa namanya ya.
Jadi kita ingin di negosiasi-negosiasi kita di UNFCCC misalnya.
Jangan hanya emisi karbon dari sektor hutan kayunya, biomasa kayunya saja.
Tapi ada nilai-nilai lain di ekosistem hutan itu.
Ini hutan-hutan kayak gini, pohon ini masih Marine juga kan?
algae dan lain sebagainya
Ya, menyerap CO2 dia.
Kemudian ocean kita.
Kita punya blue carbon yang besar dari mangrove, padang lamun, coral reef, ya, kemudian salt marshes dan seterusnya.
Semua potensi.
Dan itu belum kita hitung.
Tapi kembali ke ini kan tantangan ya dan implementasi dalam semua ini.
Niatnya memang bagus.
Tapi misalnya ada sekarang kan yang dengan Undang-Undang Ciptaker ini misalnya yang masalah perubahan lahan atau pembakaran hutan dan juga AMDAL yang mungkin diubah atau tidak diperlukan kembali.
Ini bagaimana Pak Alwe?
Karena memang tujuannya mungkin untuk menarik investasi.
Membuat.
Lebih mudah orang melakukan usaha.
Nah, ini kan bisa merusak lingkungan kalau tidak diterapkan dan dilaksanakan dengan betul betul hati hati.
Ini yang perlu saya luruskan nih ya.
Bahwa Undang-Undang Cipta Kerja, Undang-Undang 11 2020 sama sekali tidak meniadakan yang namanya izin lingkungan dan seterusnya.
Memang ada perubahan paradigma.
Yang sekarang itu kita berdasarkan risk based approach namanya.
Jadi dulu kalau kita membangun tambahan 2 unit gedung sekolah misalnya.
Padahal kalau kita pikir, apa sih impact yang ditimbulkan dua ruangan ini?
Bahkan positifnya banyak, karena nambah murid bisa sekolah.
Nah, sekarang kita lihat berdasarkan risikonya.
Jadi biarpun.
Kegiatan itu kecil misalnya, tapi resikonya besar terhadap B3 misalnya, bahan berbahaya dan beracun.
Jadi bukan skala luasnya yang kita lihat, tapi resikonya.
Nah, di dalam Undang-Undang Cipta Kerja, kalau dia resiko tinggi maka wajib AMDAL.
Resiko sedang dan sampai tinggi juga seperti wajib AMDAL atau UKL UPL.
Kalau risiko rendah dia cukup SPPL.
Jadi kemudahannya begitu.
Jadi tidak ada.
Tapi yang menghitung resiko itu dan ukuran ukuran apakah itu resikonya kecil atau besar ini bagaimana?
Ditentukan bersama.
Sudah disusun di dalam peraturan Menteri Lingkungan Hidup.
Kriteria indikator, oh ini usaha resiko tinggi, ini risiko sedang sampai tinggi, ini resiko rendah, ini tidak berisiko.
Kita buat indikator dan kriterianya lewat peraturan menteri sebagai implementasi dari PP-nya.
PP 24 dan 23 sampai ke peraturan menteri.
Jadi tolong ini di ruang publik.
Tidak, kita tidak menghapus izin lingkungan loh.
Kita tidak menghapus AMDAL.
Tapi kita rubah paradigmanya.
Ya tadi ilustrasi yang saya sampaikan, masa bangun dua ruang sekolah harus AMDAL?
Kita tahu AMDAL mahal biayanya.
Prosesnya panjang dan seterusnya.
Itu yang kita ingin.
Sistem pelaksanaan usaha dan kegiatan bisnis kita itu rendah, tapi environmentally governance-nya tetap harus dilakukan.
Dalam program food estate itu sekaligus ada program pemulihan gambut yang sudah rusak.
Supaya air tetap ada, supaya tidak terbakar.
Supaya perikanannya pulih.
Itu yang kita pikirkan.
Pemerintah akan memikir punya instrumen itu semua.
Kita juga melihat bahwa ya banyak sekali ya kita punya policy atau kebijakan.
Contohlah perkebunan kelapa sawit kita.

Income kita yang terbesar. Ini bagaimana, karena kita kan sering dikritik ya mengenai kebijakan.
Kelapa sawit kita. Itu yang pertama, bagaimana supaya istilahnya kita lebih inilah green.
Policy mengenai kelapa sawit. Kedua, kan ada keinginan membangun food estate. Nah, food estate ini kan mau tidak mau.
Mengambil lahan dan di area yang mungkin selama ini ya belum di maximize, tapi sebenarnya bisa saja.
Menimbulkan dampak negatif terhadap lingkungan. Ide food estate ini bagaimana dan juga bagaimana
Kelapa sawit kita ke depan? Apakah meningkatkan penggunaan jadi biofuel ini justru akan
Berdampak justru lebih negatif ya, karena biofuel ini maunya hijau tapi ujung-ujungnya bisa saja jadi brown.
Di sawit itu memang sebelum-sebelumnya mungkin policy kita adalah extensification.
Ya. Sekarang diintensifikasikan karena sebetulnya produktivitas sawit kita kalau dibandingkan.
Malaysia dan sebagainya masih rendah. Jadi sebetulnya untuk menaikkan produktivitas CPO atau TBS-nya.
Keniscayaan memang harus kita intensifikasikan. Itu arahannya sekarang. Yang kedua, kita punya yang namanya.
ISPO, Indonesian Sustainable Palm Oil, ya, Certificate. Jadi sekarang perusahaan-perusahaan yang tidak
Menjalankan sustainable palm oil di lokasinya, tidak contohnya kebakaran aja lah. Kalau dia tidak punya
Menara pengawas untuk kebakaran itu udah pasti akan kena penalti, kena masalah ya. Apalagi kita menerapkan zero.
Fire burning di sektor perusahaan sawit kita. Kemudian di
Internasional juga ada RSPO misalnya, Roundtable Sustainable Palm Oil Certificate. Jadi.
Kita harus mengikuti itu pola-pola governance seperti itu. Baik.
Domestik maupun internasional. Yang ketiga, sebetulnya kan kalau kita bicara.
Potensi CPO kita, kalau kita mau merubah jadi biofuel.
Kita bisa menjadi kekuatan global ya dengan yang existing ya, tanpa harus menambah.
Lagi. Kan tadi saya bilang ruang ekspansi sawit saya udah dibatasi di hutan.
Tidak boleh lagi, kan ada moratorium. Di gambut juga tidak boleh, ada moratorium. Ya. Jadi.
Kita memang Cuman image kita saja di Eropa karena ini berkaitan dengan orang utan yang memang.
Ya, saya tahu Kadang-kadang ini a matters of business. korbankan ini.
Competition ya. Kadang-kadang kita melihat Eropa juga menerapkan standar.
Ganda terhadap produk-produk pertanian dari negara tropis termasuk sawit ya.
Karena apa? Sekarang kecenderungan menerapkan non tariff barriers di dalam.
Komoditas perdagangan itu terjadi ya. Jadi kita nggak pernah.
Menyinggung bunga matahari, kita tidak pernah menyinggung apa namanya.
Dari sunflower dan sebagainya sebetulnya butuh lahan lebih besar dari itu.
Semua informasi ini. Tapi penting kita yakin kita menjalankan, kita. Kita harus yakin bahwa
Punya policy yang bagus, kita punya practices yang bagus, itu satu. Kemudian mengenai food.
Food estate berarti rujukan kita adalah Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2012 tentang.
Pangan. Ya, di situ disebutkan yang disebut pangan adalah pertanian, perkebunan.
Kehutanan, peternakan, perikanan, bahkan air kan begitu. Nah, dalam konteks sekarang.
Kenapa kita mendorong food estate? Itu sebetulnya karena momentum COVID juga.
Dulu kan kita mudah Mbak Desi ya. Pada saat kita kurang sedikit beras, kurang.
Sedikit bawang kita import, kan gitu ya. Nah, Iya, kan mungkin skalanya kecil. sekarang juga masih import. Nah,
Sekarang negara-negara eksportirnya juga dia mendorong food security dalam.
Negerinya, nahan juga untuk kebutuhan domestiknya. Nah, kita pun harus begitu.
Arahnya kita harus mendorong bagaimana pangan itu kita bisa swasembada sendiri gitu loh. Dan.
Tadi kembali lagi, pangan itu tidak hanya beras, tidak hanya jagung, tapi ikan, peternakan, lain-lain.
Konteks misalnya kenapa pemerintah mencoba mengintroduksi kembali food estate di area.
XPLG 1 juta hektar. Ya, karena apa? 1 juta hektar, sebetulnya angkanya kan 1,5, 1,4 juta hektar.
Nah, sekarang kita kan policy itu selalu dihadapkan kepada trade off. Kita biarkan.
XPLG itu menjadi status quo, tidak kita lakukan apa-apa, tapi terbakar tiap tahun.
Gitu ya, atau kita re-engineering lagi, kita replanning lagi daerah itu. Nah, kita.
Tahu dari 1,4 juta hektar itu sebetulnya hampir 600-700 ribu itu berdasarkan master.
Plan yang macam-macam master plan sudah di daerah itu dari yang dibuat pemerintah Belanda dan.
Bappenas dan pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah maupun macam-macam kajian di situ, ada 600 sampai 700 itu.
Sebetulnya dikategorikan sebagai production dan limited production areas. Tapi bukan berarti.
Semua untuk padi, bukan untuk sawah. Dari hasil kajian tuh daerah-daerah yang 180.000 hektar.
Wilayah itu sebetulnya.
Itu yang cocok untuk sawah. Ya. Yang lain-lainnya Yang lainnya itu bisa untuk perkebunan, peternakan.
Bahkan untuk perlindungan, ya, konservasi. Karena di situ sebagian gambut dalam ya, misalnya di.
Blok E, Blok A Utara, dan seterusnya hampir 400 ribu hektar, 500 ribu hektar itu sebetulnya gambutnya.
Agak dalam. Tapi bagaimana gambut dalam dan proteksi ini kita kontekskan dengan
Pangan. Maka kita lakukan pemulihan gambut dalam ini lewat.
Dulu kan kanal dibangun semua tuh, terbuka, nguras air semua, sehingga gambut kering, mudah terbakar.
Nah, sekarang kita lakukan pemulihan gambut, masang sekat-sekat kanal, memasang alat pengendali muka.
Air sehingga gambutnya tetap basah, lembab, dan itu bisa nanti pusat perikanan. Oke, jadi contoh-contoh.
Nanti area yang jadi food estate, sekarang kita lihat misalnya seperti di Kalimantan ataupun di Papua.
Tapi ini kan yang kalau bicara lingkungan hidup bukan saja lingkungan hidupnya di situ ada manusia.
Ada aspek sosialnya yang harus diperhitungkan ya, ada aspek budayanya juga, dan tentu saja ada inilah.
Hewan dan biodiversity karena ini sangat sangat penting. Kita jangan lupa dalam lingkungan ini.
Biodiversity kan juga paling di atas. Ini bagaimana Pak Alwe supaya semuanya ini justru
Memang dipikirkan? Jadi setiap program food estate ini kita wajibkan yang namanya pertama.
Dulu dia melakukan area of interest-nya. Jadi diteliti kira-kira interest areanya di mana. Yang
Kedua ini yang paling penting, harus dilakukan kajian lingkungan hidup strategis. Nah, KLHS ini adalah
Bagaimana setiap program, rencana dan kebijakan, rencana dan program KRP ini kita harus mempertimbangkan.
Aspek ekonomi, aspek environmental atau lingkungan hidupnya, dan aspek sosialnya. Jadi dalam setiap food estate.
Salah satu instrumen dari KLHK adalah lewat instrumen KLHS. Itu satu ya, terhadap program itu. Kita harus
Lakukan kajian lingkungan hidup strategisnya. Yang kedua nanti apabila sudah melakukan activities.
Nah, kembali kita screen lagi, apakah ini dampaknya tinggi, risiko tinggi, risiko sedang, risiko rendah.
Kalau tinggi, lo kegiatan kamu harus wajib AMDAL, harus lakukan AMDAL. Kalau nggak sedang dan rendah, oh kamu cukup UKL UPL. Oh kalau nggak ada.
Impact sama sekali, risikonya rendah, sangat tidak ada, cukup SPPL. Kan begitu instrumen pengelolaannya.
Memang jangan dikira food estate ini hanya memikirkan ekonomi menurut saya. Makanya kita
Sering melabelnya di Kalimantan Tengah misalnya sebagai sustainable food estate. Ya, artinya apa?
Tadi saya bilang dalam program food estate itu sekaligus ada program pemulihan gambut yang sudah.
Rusak, supaya air tetap ada, supaya tidak terbakar, supaya perikanannya pulih, kan begitu.
Itu yang kita pikirkan. Pemerintah akan memikir apa, punya instrumen itu semua. Ya. Iya, apalagi kita memang.
Commit SDGs kan, Sustainable Development Goals yang betul-betul harus diimplementasi. Nah, kembali ke biofuels.
Lagi, jadi kalau kita misalnya ingin menjadi global producer of biofuels, ini bukan berarti kita
Mengorbankan, misalnya kalau saya lihat di Amerika Serikat mereka menanam jagung akhirnya hanya untuk fuel, sementara untuk.
Konsumsi kurang, dan ini kan harus selalu balance antara kepentingan lingkungan tapi juga.
Kesejahteraan masyarakat. Ini apa ininya lah istilahnya, caveatnya atau yang harus kita betul-betul hati.
Dalam hati-hati dalam proses meningkatkan biofuel ini? Ya, jadi pertama visi kita itu kan ada.
Kemandirian energi itu penting ya. Kita selama ini sampai sekarang kita harus pahami juga bahwa.
Sebagian kebutuhan energi kita, ya, kebutuhan fossil fuel kita, BBM kita masih sebagian impor.
Import itu juga nanti kalau didistribusikan masyarakat dikasih subsidi supaya terjangkau.
Harganya. Sekarang aja masih disubsidi. Ya, kan masih disubsidi supaya terjangkau harganya. Nah, sekarang.
Kita ingin kalau misalnya nih ya CPO dari sawit itu kita konversi menjadi energi baru terbaru kita.
Biofuel. Saya yakin itu harga apa namanya, harga fuelnya murah, ya, terjangkau oleh masyarakat. Artinya apa?
Yang terjadi? Kita bisa menghemat devisa, itu satu, ya. Devisa dari impor BBM. Yang kedua, kita bisa
Pelan-pelan mencabut ini subsidi BBM gitu ya, supaya betul-betul real apa namanya ya, real.
Price-nya, bukan karena ada subsidi itu sehingga harga murah. Ini yang kita bangun ke depan. Jadi.
Tidak hanya biofuel tadi saya bilang, kita punya hydropower yang banyak potensialnya belum tergali. Kita punya
Solar potential yang luar biasa, matahari kita dan sebagainya. Kita punya wind dan seterusnya. Bahkan.
Dari green energy lain, biomass misalnya. Jangan, kita ini jangan mengandalkan semua kepada pemerintah.
Semua rakyat dan masyarakat harus berpartisipasi mewujudkan itu. Ya, justru saya lihat kalau di Amerika.
serikat apalagi zaman presiden presidennya itu ya itu itu itu itu itu itu itu itu itu itu itu itu
Pemerintahnya tidak mendukung, tapi justru bisnis itu perusahaan mereka semua sudah. Makanya jadi masyarakat
Bisnis harus merubah mindsetnya semua.
Semua kalau saya lihat di negara negara berkembang, mobil listrik itu, everything electric.
Ini mau tidak mau pada apalagi negara yang targetnya zero, net zero emisi pada tahun 2050, berarti kan semua sudah harus berbasis listrik.
Di kita bagaimana, Pak Alue? Karena ya memang ada keinginan untuk mengubah menjadi electric vehicle.
Tapi kedua ada menjadi produser dari baterai litium.
Does it sound all environmentally?
Atau ini lebih ke business opportunity yang ada di situ, sementara lingkungannya itu mungkin hanya by the way gitu. Iè.
Enggak, ini sebetulnya kita ini kan memang kita tuh kan mengarah memang ke energi bersih gitu ya.
Energi yang low.
Nah, tadi saya bilang kita punya potensi besar menuju ke situ.
Tapi memang menuju ke situ itu harus ada transisional.
Harus gradually, tidak bisa serta-merta kan begitu.
Faktornya adalah financial.
Kalau Mbak Desi tahu di roadmap energi apa di roadmap NDC kita untuk mencapai 11% tadi, target pengurangan emisi kita itu.
Lebih kurang 3.500 triliun yang kita butuhkan untuk mencapai angka itu.
Tapi suatu keniscayaan memang kita harus ke situ gitu.
Pelan-pelan. Nah, kita butuh, kita kasih misalnya apa kebijakan yang memberikan fasilitas rendah rendah rendah apa bunga.
Ya, misalnya tax holiday dan sebagainya.
Dalam rangka kita menuju ke transisi dan transformasi energi dari conventional energy sources menjadi renewable energy sources.
Karena kita punya potensi.
Memang inilah yang tugas besar kita bersama.
Bagaimana meng-create ini menjadi low hanging fruits project gitu ya.
Sehingga buy in oleh investor dan lain-lainnya.
Tentu untuk itu terjadi, pertama memang kebijakannya harus kita apa?
Perbaiki, mungkin kita mudahkan.
Bukan arti membebaskan sama sekali.
Tapi memudahkan dalam arti.
Dan itu saya kira salah satu misi dari Undang-Undang Cipta Kerja.
Kemudian fasilitasi pembiayaan.
Kita sebetulnya punya kredit kur misalnya yang besar.
Bahkan nanti kalau sektor energi baru terbarukan ini berkembang bisa rendah kreditnya.
Seperti di India, di China.
Ya, ada insentif kredit.
Berbunga rendah misalnya.
Kemudian yang paling penting juga ya offtaker dari apa?
Yang membeli dari produk EBT ini penting.
Kan PLN kita itu punya potensi besar untuk mengalihkan nanti misalnya dari batu bara menjadi EBT ya.
Tentu dengan harga yang kompetitif, kan begitu.
Itu semua sedang saya kira dirintis oleh.
Karena kan nanti serba baterai ya semua.
Clean energy dan ini mimpi untuk menjadi produsen ini tapi tanpa berdampak.
Kita sekarang punya.
Karena ini kan berkaitan dengan mining juga kan.
Ini berarti harus ada kegiatan pertambangan dalam hal ini.
Kita punya nikel terbesar di Sultra.
Di Konawe dan sebagainya.
Itu adalah bahan dasar baterai litium.
Jadi kita bisa menjadi juga the biggest producer of lithium battery.
Nah, sekarang kan sedang dikembangkan.
Antara kita memproduksi sesuatu.
Makanya kita kelola lingkungannya.
Kita lakukan instrumen KLHS.
AMDAL, UKL, UPL.
Untuk men-safeguard lingkungannya.
Karena yang namanya ekstraktif itu kan mesti ada merubah bentang alam kan.
Tetapi kita mencoba meminimalisir kerusakan bentang alam itu.
Terhadap satwa dan sebagainya.
Lewat tadi instrumen apa safeguard lingkungannya.
Kemudian juga kan harusnya pasca tambang itu dilakukan pemulihan.
Reklamasi dan sebagainya.
Saya kira kalau itu berhasil menjadi sumber pendapatan negara yang luar biasa.
Kita harus lakukan pemulihan juga supaya lingkungannya baik kembali.
Yang bekas tambang itu.
Sekarang kan kita sedang mengusulkan rancangan perpres tentang pemulihan areal bekas tambang.
Nah, itu kalau sudah jadi, daerah-daerah bekas tambang harus dipulihkan ya.
Dan tadi electric vehicle atau mobil listrik dan lain sebagainya.
Ini kan sebelum kita memiliki infrastrukturnya.
Ini kan susah kan.
Karena ini membutuhkan mungkin poin-poin untuk charging station dan lain sebagainya.
Jadi mungkin kira-kira berapa tahun ya?
sebelum kita memiliki infrastrukturnya

Ya kan kita kalau lihat di long term strategy kita.
Kan kita sudah menyatakan kita akan net zero emission by 20.
Atau bisa dipercepat tergantung perkembangannya.
Ya, kan artinya apa?
Pertama, kita butuh investasi yang besar.
Baik untuk infrastruktur segala macam itu.
Kemudian kita juga akan mengalami disrupsi ekonomi kita sekarang.
Nah, ini dalam satu tahun terakhir kan mengalami disrupsi kan.
Kita juga harus memikirkan negara Indonesia ini adalah negara kepulauan.
Tidak seperti negara Inggris mungkin yang satu pulau.
Atau Eropa yang berapa negara itu satu pulau. Kita ini 17 atau China gitu kan.
Kita 17.000 pulau.
Jadi model-model investasi EBT juga sangat berbeda ya.
Tidak bisa satu grid, satu koneksi aja selesai.
Beda dengan negara-negara seperti yang lain.
Jadi semua kesiapan masyarakatnya harus ya.
Artinya transfer kapasitas itu penting ya.
Kita mungkin lewat investasi awal karena teknologinya masih banyak dikuasai.
Misalnya Amerika, Eropa, China.
Ya, kita harus lakukan transfer of knowledge, technology.
Supaya nanti bangsa kita sendiri bisa melakukan.
Dan itu butuh waktu juga ya.
Tapi sepanjang kita punya roadmap yang jelas.
Saya kira kita sudah punya roadmap yang jelas untuk itu.
Itu semua akan bisa tercapai kok.
Kan kecenderungan menjadikan hutan tropis sebagai low hanging fruits.
Karena dianggap investasinya murah dan sebagainya.
Itu menurut saya ya buktikan dulu.
Ini 2060 jadi target kita tuh net zero emission ya.
Di Eropa mungkin mereka dan Jepang 2050 mereka.
Lah mereka ya.
Kita Mereka udah maju.
Jauh lebih maju, tapi tadi ada target kalau tahun 2030 dengan bantuan internasional.
Dan saya lihat kan banyak ya.
Internasional itu berkepentingan sekali melihat Indonesia.
Karena di sini mereka bisa mensupport ya.
Ada ya itu cara cara bantuan yang paling baik untuk Indonesia.
Yang diinginkan itu seperti apa?
Karena selama ini kan ada yang namanya REDD, ya, REDD Plus.
Ada juga tawaran untuk carbon trading.
Ya, yang leaf itu.
Jadi model yang dicari yang paling cocok dan sebenarnya yang dan berdasarkan sains lah.
Buat Indonesia ini seperti apa?
Di dalam konteks UNFCCC, sebetulnya ada hal yang tidak boleh kita lupakan.
Sejak Copenhagen sampai sekarang.
Itu negara-negara maju itu mengkomitkan dirinya untuk mengalokasi 100 miliar US dollar per tahun.
Kan semua kegiatan pengurangan emisi baik sektor kehutanan, energi, waste, macam-macam.
Ini kan butuh investment.
Miliar dolar per tahun.
Nah, itu wujudin dulu.
Ya, negara-negara maju.
Mereka sudah menikmati industrialisasi lebih dulu.
Punya jadi negara kaya dan seterusnya.
Wujudkan komitmen itu dulu.
Kan kecenderungan menjadikan hutan tropis sebagai low hanging fruits.
Karena dianggap investasinya murah dan sebagainya.
Itu menurut saya ya buktikan dulu.
Contohnya Indonesia sudah mengurangi emisi dari REDD Plus ya.
Tahun 2016 sampai 2017.
Sebesar 11, sekian juta ton.
Itu sudah diverifikasi oleh pihak Norway.
Dulu janjinya kami akan bayar.
Bayar dong duit itu.
Tapi ini kan semua kadang tergantung kepada misalnya ya realisasinya.
Kita sudah mengurangi emisi itu.
Saya bilang belum lagi 2017, 2018, 2018, 2019 sampai sekarang.
Mereka sudah kirim tim verifikator internasional.
Tapi kenapa sampai sekarang masih?
Juta dolar harusnya dibayar.
Lah nggak tahu lah.
Mestinya kan namanya result based payment.
Jangan banyak alasan.
Jangan banyak syarat dan macam-macamnya.
Nah, itu kan sebetulnya menunjukkan keseriusan.
Jadi jangan kita flatnya bilang 1 miliar dolar.
Tetapi implementasi yang cuma 56 juta aja begitu sulit.
Indonesia sudah melakukan itu dengan upaya sendiri loh.
Dengan duit sendiri.
Dengan anggaran sendiri.
Kita aja terus terang.
Di APBN kita, budget tagging kita untuk climate change ini semakin tahun semakin besar.
Yang tahu berapa tahun udah hampir tiga.

Budget tagging hanya untuk environment apa untuk yang terkait dengan climate change ya.
Ya, itu pesan yang paling bold message yang harus dilakukan.
Artinya kita harus serius kalau berkomitmen itu ya.
Yang kedua, tadi saya bilang, ekosistem hutan itu.
Tidak bisa direduksi hanya dari nilai karbonnya saja.
Air, biodiversity, lain-lainnya ya.
Valuation ke dalam.
Misalnya kita jadikan unifikasi karbon.
Jadi harga karbon itu bukan berdasarkan ton karbonnya, tapi ton karbon ini oh komponennya.
Sehingga tidak hanya 5 dolar per ton. Bisa.
Jadi dia 50 dolar per ton.
Atau bahkan mungkin lebih tinggi lagi.
Lebih tinggi lagi.
Sekarang bagaimana cara kita Pak Alue dan teman-teman memvalue, menghitungnya itu bagaimana Pak Alue?
Dan cara mereka menghitungnya bagaimana?
Karena kalau jomplang sekali kan antara 5 dolar, 10 dolar per ton dengan mungkin yang kita harapkan 50 dolar ini.
Sekarang kan banyak sebetulnya alat hitungnya.
Untuk menghitung nilai ekosistem atau jasa lingkungan ini kan banyak.
Ini kan menghitung kekayaan kita.
Kan ada yang namanya direct value system.
Contohnya, orang mau datang melihat orang hutan.
Dia dari Inggris sana.
Berapa ribu dolar pound sterling yang dia keluarkan.
Itu bisa jadi proksi menilai.
Oh, nilai orang hutan itu begitu loh.
Per orang misalnya.
Nah, itu bisa jadi kita translasikan.
Kalau air ini dirubah jadi air kemasan.
Air mineral misalnya.
Bisa dihitung berapa per liter harga air mineralnya bisa kita terima.
Setelah dikurangi cost tentunya ya untuk memproduksi itu.
Nah, itu semua bisa menjadi proksi untuk menilai ekosistem itu.
Plus biomasnya tadi, karbonnya yang di batang pohon ini.
Jadi itu cara-cara sudah tersedia instrumen itu.
Jadi tinggal sekarang memang tugas berat kita, negosiator Indonesia.
Mengconvince internasional di meja perundingan.
Kami tidak bisa kita nilai ekosistem hutan tropis Indonesia itu hanya dari kayu yang berdiri, dari karbonnya saja.
Tapi kelihatannya ke depan, apalagi dengan target kita dunia itu semakin ini ya, mau.
Net zero emission sampai tahun 2050.
Pasti carbon trading dan yang berurusan dengan ini kan semakin memuncak ya.
Kita harus pinter-pinter ya dalam mengelola ini semua.
Oh, boleh, boleh, boleh.
Jadi dalam sekarang kan kita sedang menyusun namanya peraturan presiden tentang nilai ekonomi karbon.
Di situ ada 4 instrumen yang bisa kita pakai.
Satu adalah yang disebut dengan instrumen berbasis pasar.
Ya tadi carbon trading.
Nah, di dalam carbon trading ini ada dua skema yang mau kita kembangkan.
Yang kedua, result based payment.
Ya, artinya kita ingin kayak red ini kan result based payment maunya kita.
Kita deliver pengurangan emisi, dia harus bayar.
Yang ketiga nanti adalah pungutan pajak atas karbon atau carbon tax.
Yang keempat adalah skema lain nanti kombinasi atau apa sesuai perkembangan teknologi.
Jadi yang harus diingat, market based mechanism ini hanya salah satu instrumen.
Instrumen. Ya.
Karena ada instrumen lain yang kita pakai gitu loh.
Dan sekarang sebetulnya research based payment kan udah jalan nih.
Tinggal tunggu bayar tadi aku bilang gitu loh.
Itu RPP loh.
Low hanging fruit sudah kita jalanin.
Kenapa kita mikir skema baru lagi yang baru diintroduksi dan sebagainya.
Kita tidak tahu transaction cost-nya seperti apa.
Kapasitas kita menjalankan seperti apa.
Itu yang harus kita pegang.
Dan memang kita juga harus pintar-pintar bernegosiasi dan juga harus paham.
Tapi yang penting menjaga lingkungan.
Ya, ini semua aset kekayaan kita yang memang harus kita lakukan.
Mau ada bantuan dari dunia internasional atau tidak, ya memang ini adalah tanggung jawab kita.
Dan mungkin terakhir, karena ini bagian dari salah satu yang menimbulkan emisi.
Sekarang mungkin karena tahun lalu COVID kita sempat langit biru di Jakarta.
Yang selama ini mungkin hampir bisa tidak bisa kelihatan.
Ini bagaimana penanganannya, karena ini juga bisa semuanya dikonversikan kan menjadi memiliki bukan saja nilai ekonomis.
Tapi ya salah satu cara kita membersihkan ya lingkungan kita.
Memang di NDC kita dari waste ini targetnya sangat kecil ya.
Tapi penting karena ini merusak.
Tapi kan sekarang instrumennya kan begini.
Kita sudah punya juga sebetulnya roadmap ya.
Nah, salah satu potensial yang kita lakukan di West.
Ini adalah waste to energy sebetulnya ya.
Waste to energy itu kita merubah sampah menjadi elektrik.
Kan misalnya contoh yang terhormat Bapak Presiden baru meresmikan yang di Jawa Timur ya.
Di DKI di Bantar Gebang itu ada apa namanya waste to energy program juga.
Cuma kapasitasnya waktu itu saya kunjungin masih 100 ton per hari.
Untuk listrik kan.
Padahal kita tahu Bantar Gebang itu tiap hari menghasilkan sampah 7.200 ton per hari.
Itu sebelum COVID sih.
Nggak tahu sekarang mungkin kurang dikit lah ya.
Atau mungkin lebih banyak lagi orang pada online shopping.
Jadi itu ada instrumen kita untuk mereduce waste. Ya.
Reuse waste dan sebagainya.
Kemudian yang kedua sebetulnya kan ada istilah program circular economy sekarang ya.
KLHK memfasilitasi misalnya pusat daur
Ulang, menggunakan bank sampah dan sebagainya.
Supaya sampah ini diolah kembali.
Menciptakan nilai ekonomi baru.
Menjadi sumber penghasilan baru.
Itu instrumen yang berikutnya.
Instrumen yang ketiga, sebetulnya kan kita ingin ada kebijakan nih sekarang.
Beberapa kabupaten, provinsi kita ingin single use plastic. Ya.
Sudah kita jalan, apa, ada beberapa policy sudah diterapkan peraturannya dan sebagainya.
Kemudian yang terakhir.
Yang paling penting malah menurut saya adalah kesadaran masyarakat.
Itu kunci lagi.
Jangan ngelihat ada pasukan kuning di jalan.
Sampahnya sembarang nanti yang orang.
atau melihat sungai itu jadi tempat pembuangan sampah
Sungai dianggap tong sampah tuh sungai dibuang ke situ.
Padahal sungai air tawar.
Sumber air minum.
Jadi kesadaran itu penting.
Nah, tadi saya bilang driven kesadaran ini tidak semua pemerintah.
Ada kesadaran para pihak melakukan itu.
Kita ingin bergerak sebetulnya dari command and control system, mechanism.
Menjadi voluntary mechanism.
Dan itu kuncinya memang dari pendidikan.
Dari sekolah-sekolah harus kita masukkan di kurikulum dan seterusnya.
Supaya semua sadar.
Termasuk kita-kita ini.
Yang saya yang udah tua ini juga harus sadar.
Terima kasih Pak Alwe dan juga demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Menarik ya perbincangan kita kali ini.
Dan sangat penting karena memang perubahan iklim, pemanasan global, dampak dari cuaca yang ekstrim ini merupakan tantangan terbesar yang kita rasakan.
Dan ini juga mengancam keberlangsungan hidup kita semua di planet bumi.
sekian terima kasih
Demikian, terima kasih atas perhatian Anda.
Jangan lupa Anda dapat menyaksikan acara ini juga di cnnindonesia.com dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.
Masih dalam suasana pandemi.
Jadi jangan lupa ya rajin cuci tangan, menggunakan masker, jaga jarak.